Rindi Sufrianto berhasil meraih emas dalam cabang olahraga panjat tebing Estafet Asian Games 2018 di Palembang, Sumatera Selatan, Senin malam.
Keluarga Rindi di Probolinggo, Jawa Timur menyatakan kebanggaan terhadap prestasi yang diraih Rindi.
Bangga, ya itu kata yang pantas disematkan kepada Rindi Sufrianto.
Atlet panjat tebing dari Kota Mangga, Probolinggo, Jawa Timur ini berhasil merebut medali emas di Asian Games 2018 pada Senin malam.
Putra dari pasangan Rindi Agus Hari Supomo dan Juartini ini meraih emas setelah mengalahkan tim Indonesia 1, yakni Aspar, Sabri, dan Alfian Muhammad Fajri.
Rindi sendiri merupakan anak TKI yang sejak kelas 5 SD sudah ditinggal ayah bekerja di Malaysia selama 7 tahun.
Dan ibunya menjadi TKW di Malaysia selama 14 tahun.
Melalui sambungan telepon, Rindi sempat mengucapkan terima kasih kepada warga Kota Probolinggo telah memberi dukungan untuk kemenangan Indonesia. Untuk Ini, Mbak, 5 liter.
Sementara itu keluarga pun mengaku bangga atas prestasi Rindi.
Rindi Sufrianto dan tim berhasil meraih medali emas di cabang olahraga panjat tebing estafet.